Penampilan trengginas pebulu tangkis-pebulu tangkis muda di sirkuit nasional A 2023 seri Banten.
Tak lepas dari peran para pelatih di belakang mereka.
Banyak dari pelatih-pelatih ini yang berusia muda dan sama-sama mengumpulkan jam terbang seperti atletnya.
Sirkuit Nasional A 2023 Seri Banten bukan hanya diikuti oleh pebulu tangkis-pebulu tangkis muda.
Tapi juga menjadi ajang munculnya pelatih-pelatih muda potensial.
Melatih pemain-pemain muda memiliki tantangan tersendiri.
Salah satunya adalah meningkatkan konsistensi penampilan para pemain yang karena usianya masih sangat fluktuatif.
Meski demikian, jarak umur yang tidak terlampau jauh membuat Kidam, salah satu pelatih muda,
Lebih mudah melakukan pendekatan dan memahami psikologi.
Anak asuhnya. Kalau saya sih selalu kasih support aja sih ya paling ya, selalu kasih semangat ketika dia nggak fokus apa lagi nggak stabil dalam permainan ya, kita pasti kasih yang motivasi aja buat dia.
Hampir sebagian besar pelatih berawal dari seorang yang pupus mimpinya untuk menjadi seorang atlet.
Salah satunya Firman, yang bertugas sebagai pelatih.
Pelatprov Jawa Timur.
Baginya, perasaan bahagia ketika atlet binaannya berhasil juara adalah salah satu kebahagiaan terbesar dalam hidup.
Saya sih lebih fokus di Jawa Timur dulu lah.
Iya, nggak terlalu level ke lain-lain belum.
Ya, yang penting kita bawa nama Jatim.
Saya suka asli Jatim juga kan, pengen mengharumkan nama Jatim lagi.
Soalnya udah beberapa tahun nih nama Jatim kan.
Ini nggak ada di skuad tim nasional kan, nggak ada ini nama-nama Jatim.
Selain pemain-pemain muda potensial,
Diharapkan akan muncul pelatih-pelatih hebat dari gelaran Sirkuit Nasional A 2023 Seri Banten ini.
Diego Basro, Andika Suramanto, Serang, Banten.